Ketua Umum Tim Kampanye Nasional Prabowo Gibran, Rosan Roeslani, mengaku dipinang secara resmi oleh Prabowo dan para Ketua Umum Parpol Koalisi Indonesia Maju pada Minggu malam.
Ia pun sudah mengajukan surat pengunduran diri sebagai Wakil Menteri BUMN dan Wakil Komisaris Pertamina pada Selasa lalu setelah menerima permintaan sebagai Ketua TKN.
Setelah resmi menjadi Ketua Tim Kampanye Nasional atau TKN Prabowo Gibran, Rosan menyebut belum memiliki struktur yang sempurna karena masih menerima usulan dan pertimbangan partai politik Koalisi Indonesia Maju dan ini terus dilakukan.
Ia berharap TKN mampu merepresentasikan seluruh kalangan pendukung Prabowo Gibran, yakni partai politik, profesional hingga relawan.
Rosan tidak membenarkan atau membantah soal nama-nama yang sudah beredar di publik akan masuk ke TPN seperti Bahlil Lahadalia atau Wahyu Sakti Trenggono.
Ia mengaku tak mau buru-buru agar kinerja TKN bisa efektif.
Sehingga saya pun telah menyampaikan surat pengunduran diri saya kemarin, baik sebagai Wakil Menteri BUMN dan juga sebagai Wakil Komisaris Pertamina. Saya sudah sampaikan karena ini adalah disampaikan oleh Pak Prabowo dan juga oleh semua ketua umum, terutama oleh Pak Airlangga, bahwa ini adalah totalitas, memerlukan komitmen penuh, dan ini adalah kerja besar untuk kepentingan bukan hanya koalisi tapi juga untuk kepentingan yang lebih besar, kepentingan rakyat Indonesia.